Jadi kayak gini sih?
Kemarin udah baikan.
Kenapa gue gak lewat pintu samping aja?
Eh, ke mana lo?
Si abah kamu zikirnya lama banget.
Ya Abah mah.
Tapi abah kamu tuh hebat.
Dari anak geng motor.
Yang pasti begajulan sih kelihatan dari gayanya.
Terus sekarang jadi alim banget kayak gini.
Kenapa kamu ninggalin Abah tadi di masjid?
Abah jadi gimana?
Ninggalin orang di masjid.
Iya, saya tadi mau nungguin Abah.
Tapi kirain Abah masih lama zikirnya.
Abah nih kayak anak kecil aja.
Pakai minta ditungguin segala.
Zikirnya gak selama Abah.
Masalahnya Abah juga kan gak bakalan zikir sampai subuh.
Emang dia aja nih.
Pengen berdua-duaan sama kamu.
Saya tidak akan pernah.
Membiarkan kamu berdua-duaan dengan orok saya.
Dia bukan muhrim kamu.
Awas jangan duduk.
Abah kamu tuh.
Kamu tuh sampai sekarang gak pernah ngasih tahu aku apa yang kamu suka.
Kalau kamu kasih tahu semua yang kamu suka.
Dan aku jadi tahu.
Tujuan aku apa sih?
Kan cuma bikin kamu seneng.
Abah nggak.
Sebenarnya ada apa ya di balik brosur ini?
Kenapa sih lo bikin gue jadi bingung kayak gini?
Pasti mau ketemu sama.
Oke, gue angkat.
Reva, gue udah di depan rumah lo nih.
Mau ngasih sesuatu buat lo.
Lagi nggak ada di rumah nih.
Ntar gue suruh pembantu gue aja ya turun buat ambil yang mau lo kasih ke gue, oke?
Lah, tapi kan tadi lu.
Udah deh, udah deh. Pokoknya lo tunggu aja di bawah.
Gue telepon pembantu gue sekarang juga.
Lo tunggu aja, ya.
Reva kok bohong ya sama gue?
Apa gue temuin aja ya Boy sama Adriana?
Kalau gue temuin mereka, gue jadi bisa tahu kira-kira gimana reaksinya Boy kalau ngeliat Adriana.
Kira-kira Boy tahu nggak ya kalau Adriana itu selama ini tinggal di rumah gue?
Dia tahu nggak ya?
Kalau ternyata Adriana itu.
Nyokap tiri gue yang selama ini gue ceritain ke dia.
Coba aja deh.
Mereka pasti udah janji.
Aduh, jangan kenceng-kenceng dong.
Eh, lo ngapain masuk ke kamar gue sembarangan?
Wah, lu udah kayak jalangkung.
Datang tadi jemput, pulang tadi antar. Ngapain lo?
Ini nanti kotor tempat tidur gue, turun, turun, turun, turun.
Tapi gue ke sini cuma mau kasih tau lo doang.
Itu ada si Boy di luar.
Pasti lo seneng dong ketemu sama Boy. Sana gitu temuin.
Eh, sembarangan lu main dorong-dorong aja sana temuin temuin.
Gak mau gue nemuin si Boy, ngapain juga.
Eh, lo tau sendiri kan kalau misalkan gue sama Boy itu hubungannya cuma kerjaan doang waktu itu.
Dan papi lo udah cerita juga sama lo. Ah.
Bodo amat. Yang penting gue mau lo temuin dia sekarang.
idi gua ga mau
eh stop ya
Ini lepasin gue. Stop ya. Ayo.
Jangan kayak anak kecil.
Jangan kayak anak kecil.
Gue gak mau untuk nemuin Boy itu.
Mas B, Reva ini bandel banget.
Biarin aja kita pindahin Reva ke asrama kayak dulu.
Niat kita dulu.
Karena dia sekarang makin bandel.
Setiap jam, setiap menit, setiap detik. Lo cuma belajar, belajar, belajar, dan belajar.
Lu gak bisa kayak sekarang keluyuran naik motor nih.
Gue mau tanya langsung sama dia.
Apa hubungan dia sama lo?
Kenapa kalah cantik sama gua ya?
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Lo kenapa lagi sih, Adriana?
Kenapa? Lo kayaknya panik banget.
Dan gue tekanin lagi kalau papi lo gak suka kalau lo deket-deket sama Boy.
Gue gak peduli.
Yang pasti sekarang gue mau tanya ke Boy langsung.
Apa hubungan dia sama lo?
Dan gue akan cari tahu.
Gue gak akan berhenti sampai gue tahu.
Gak?
Deh.
Hop.

Kemarin.
oh ya udah
oh ya udah
oh ya udah
oh ya udah
oh ya udah
oh ya udah
Eh.
oh ya udah